Masyarakat muslimin di Italia punya cara sendiri untuk merayakan Ramadan di tengah pandemi dan tetap berpuasa meski dengan rentang waktu yang lama, yakni sekitar 15 jam.
Lebih lama ya tentunya dari Indonesia.
Lantas bagaimana semarak Ramadan di Italia? Melalui sambungan daring kita terhubung dengan WNI yang ada di Milan, Italia.
Salam sehat selalu.
Buongiorno, selamat pagi waktu Milan dan selamat siang waktu Indonesia.
Gimana Mas, puasanya lancar sejauh ini pekan kedua Ramadan?
Alhamdulillah lancar, insya Allah.
Insya Allah ya. Ini habis sahur tadi jam 5 pagi ya Mas, sejam yang lalu berarti.
Tadi sahur pakai apa nih kira-kira?
Masakan kemarin sama temen ada.
Masakan kemarin pasti dipanasin ya Mas ya. Sama lah ya kalau di Indonesia kalau anak kosan kalau sahur itu pasti dipanasin makanannya.
Mas Adit, ini saya ingin tahu, meskipun Anda bukan petugas Satgas COVID-19 ya di sana atau Satgas Pencegahan COVID.
Tapi ingin tahu nih Mas, bagaimana situasi COVID-19 di sana?
Ya, situasi COVID-19 di Milan, Italia ini memang tidak seperti bulan lalu.
Per 31 Maret kemarin pemerintah Italia juga tidak memperpanjang state of.
Barang yang bisa rasakan di sini.
Salah satunya itu di transportasi itu sudah tidak.
Kapasitasnya sudah bisa penuh.
Kemudian juga untuk fasilitas teater.
Itu sudah boleh full.
Kalau saya lihat visual yang ditayangkan sekarang ini banyak sekali warga tidak pakai masker.
Apa benar di sana sudah bebas masker?
Atau pakai masker kalau hanya.
Di public space atau di kereta aja, Mas?
Iya, kalau untuk public space itu sudah memang state of emergency diadakan.
Jadi untuk memang sudah tidak diwajibkan untuk memakai masker.
Tapi kalau misalnya untuk di dalam transportasi umum itu masih wajib.
Dan pun tidak boleh masuk.
Yang biasa tapi FP2.
Jadi wajib untuk di dalam profesi atau di dalam ruangan.
Kalau untuk pembelajaran daring.
Atau pembelajaran sekolah.
Dan juga kuliah sejauh ini.
Saat ini masih dual mode.
Di kampus itu masih memberikan bagi mahasiswa.
Bisa ring atau tempat.
Tapi dengan syarat kalau misalnya kita harus ke kampus,
Kalau di kampus saya itu harus booking seat.
Jadi kita datang ke kampus tanpa booking seat itu nggak dibolehin masuk.
jadi agak sedikit
Juga.
Jadi harus ketat juga ya berarti di sana.
Karena masuk dalam sistem mereka.
Kalau misalnya kartu mahasiswa kita pada saat mengonsep itu tidak ada booking seat.
Mereka tidak membolehkan masuk.
Kalau di Indo kan ada aplikasi Peduli Lindungi nih, Mas.
Untuk mendetek siapa yang kena COVID-19.
Akan ada zona merah tentunya akan dideteksi di sana.
Kalau di sana ada aplikasi seperti itu nggak, Mas?
Di Itali saya pakai ya ada aplikasi namanya Immuni.
Itu kita juga kurang lebih sama di Indonesia.
Itu kita seandainya kita terpapar COVID atau kita berlangsung sama orang yang terkena COVID.
Kita bisa laporkan diri.
Nanti paling dari sekitar dekat akan konfirmasi untuk self isolation.
Bicara soal serba-serbi semarak Ramadan.
Di Italia, bisa Anda gambarkan kebiasaan warga di sana seperti apa?
Kalau di Indo dan juga di Itali juga tidak jauh berbeda ya.
Tentu memasak kebiasaan unik, yaitu memasak berbagai makanan yang manis.
Termasuk kurma nih, Mas.
Jadi makanan andalan ketika berbuka puasa.
Kalau di Itali seperti apa warga di sana untuk berbuka puasanya?
Ya betul, kurang lebih sama.
Jadi beberapa hari yang lalu saya juga buka bersama dengan komunitas Turki.
Mereka juga menyediakan kurma dan juga manis apa sebagai hidangan puasa.
Mungkin untuk Turki sangat sekali ya, hampir setiap hari mereka menyediakan untuk bisa kita nikmati.
Kalau tadi saya juga sempat baca ya Mas ya, di beberapa negara tentunya juga ada tradisi buka.
Buka puasa bersama seperti yang ada di Indo, kemudian Mesir.
Kalau Italia ada juga tradisi buka puasa bareng gitu nggak, Mas, atau bukber?
Kalau untuk perhimpunan kita mahasiswa Indonesia yang di Milan, pada saat puasa pertama kita ada buka bersama.
Untuk komunitas muslimnya, artinya banyak yang buka bersama juga kayak di sini gitu.
Kebanyakan dari warga negara Mesir dan Maroko, kebanyakan dan Tunisia.
Mereka punya komunitas sendiri yang meminta atau bersama di mereka masing-masing.
Ada berapa komunitas muslim yang ada di Italia sejauh ini, Mas? Di Milan khususnya?
Aku nggak tahu detail banyak sih ya, cuman biasanya seatnya itu mereka suka ada.
Misalnya ini masjidnya kebanyakan warga negara Mesir atau Tunisia.
Kalau misalnya saya kemarin seringnya ke yang Turki.
Ya, kalau bisa dikatakan di Italia itu minoritas ya untuk Muslim.
Kalau respon warga sana seperti apa dalam beribadah Ramadan, terutama untuk umat Muslim saat ini?
Ya, teman terdekat saya.

terlebih kalau misalnya kita di italia kan salah satu budaya mereka itu

Terlebih kalau misalnya kita di Italia kan salah satu budaya mereka adalah.
Minum kopi ya. Jadi kalau misalnya kita setelah selesai kelas pasti kita minum kopi.
Dan mereka tahu kalau Aditya sing, misalnya mereka bertanya, iya.
Mereka sangat, ya maaf ya kalau misalnya minum bersama kamu walaupun puasa gitu.
Oke, cukup toleransi tentunya antar sesama beragama hidup.
Berdampingan dengan antaragama ya Mas ya.
Mas Adit, saya ingin tahu Mas, kalau di sana kan informasinya puasanya sekitar 15 jam.
Apa nggak berat tuh Mas kalau 15 jam, kalau di tanah air kan cuma 13 jam.
Anda mensiasatinya seperti apa untuk menahan rasa lapar dan segala macamnya untuk ibadah Ramadan kali ini?
Tahun lalu itu berat karena kan.
Tahun lalu itu lebih musim panas ya, bulan Mei.
Jadi justru lebih lama.
Jadi saya agak kaget ketika proses pertama itu sampai jam kurang malam baru azan maghrib.
Itu rasanya saya udah tidur tidur tidur tidur siang.
Muldoko ini masih belum.
Enggak, itu kayak agak memang cukup berat sih untuk lebih dari 15 jam itu.
Ya, sering-sering banyak melakukan aktivitas seperti mungkin olahraga itu mungkin.
Jadi pengalih perhatian untuk tidak memikirkan kapan waktu berbuka gitu.
Iya, cukup berat tentunya sampai pukul 8 malam ya informasinya, baru berbuka puasa setengah 9 malam.
Ya, untuk 10 hari pertama kita ini sampai 8 malam.
Tapi nanti 10 hari terakhir itu akan lebih panjang lagi karena waktunya.
Itu jam 4 pagi dan waktu.
Matahari terbenamnya itu pukul 8.30 malam.
Ya, terakhir sebelum saya tutup, akan pulang kampung ke Indonesia atau gimana, Mas?
Ini karena saya lagi menyusun tesis dulu.
Jadi mungkin akhir tahun atau awal tahun depan baru bisa ada kesempatan untuk pulang ke Indonesia mudah-mudahan.
Baik, sehat selalu Mas Adi. Terima kasih bincang-bincangnya dengan CNN Indonesia News Hour siang hari ini dan waktunya pagi di sana.
Semoga puasanya lancar sampai nanti hari kemenangan Idul Fitri.
Salam sehat selalu Mas Aditya Rizky, pelajar dari Indonesia di Milan, Italia. Ya, baik, terima kasih. Salam sehat selalu.